Inilah aksi beberapa penyandang disabilitas di kota Semarang, Jawa Tengah.
Ketika mengikuti ujian praktik untuk memperoleh surat izin mengemudi.
Dengan mengendarai kendaraan roda 3, mereka diminta melewati rintangan zigzag dan angka 8.
Serta dilarang menjatuhkan atau menabrak pembatas jalur.
Sebelumnya, para penyandang disabilitas pengguna kendaraan roda 3 ini.
Diberi pelatihan gratis oleh pihak kepolisian.
Juga dilakukan pemeriksaan kelayakan jalan sepeda motor atau kendaraan yang digunakan.
Ujiannya alhamdulillah lancar dan saya rasa jauh lebih mudah daripada kemarin.
Waktu masih belajar.
Karena kalau belajar kemarin kan tidak ada panduannya.
Kalau di sini secara langsung praktek kan sudah ada panduannya, kita tinggal mengikuti aja. Gitu.
Tidak berbeda dengan warga biasa, selain ujian praktik.
Mereka diminta mengikuti tes.
Kesehatan dan tes teori.
Meski demikian, pihak kepolisian memberi toleransi kemudahan atas pertimbangan kemanusiaan.
SIM itu bukan hanya yang bisa didapat oleh orang yang sempurna.
Jadi saya membuat terobosan bagaimana untuk disabel itu bisa memiliki SIM.
Untuk apa? Untuk biar saudara kita yang cacat ada kepercayaan diri.
penyandang disabilitas yang diperlukan adalah orang yang tidak bisa berpengalaman
Yang menggunakan kendaraan roda 3 akan memperoleh SIM khusus.
Yakni SIM D dan bukan SIM C.
Aturan ini diberlakukan agar semua pengguna jalan raya saling menjaga keselamatan ketika berkendara.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.